Rencananya per 1 April 2022 mendatang akan ada kenaikan tarif kereta komuter lain.
Dari semula Rp3.000 menjadi Rp5.000.
Kenaikan tarif sebesar Rp2.000 tersebut hanya berlaku pada perjalanan 25 km pertama.
Sementara untuk 10 km selanjutnya masih berlaku tambahan tarif sebesar Rp1.000.
Namun hal ini masih dalam kajian Kementerian Perhubungan Republik Indonesia.
Lantas, seperti apa tanggapan penumpang KRL terhadap rencana kenaikan tarif tersebut?
Dengan naiknya tarif kereta ini, kita bisa dapat nyamanan yang pasti ya.
Nyaman, aman, dan untuk fasilitas kebersihan pun terjamin ya.
Nah, dari untuk kenaikan menurut saya sih nggak ada masalah.

karena kan yang tadinya rp tiga lima ratus rp tiga lima ratus menurut saya keberatan sih
Karena kan yang tadinya 3.500 jadi 5.000 itu menurut saya keberatan sih. Karena kan saya mahasiswa yang uangnya pas-pasan seperti itu.
VP Corporate Communications PT KCI Anne Purba mengatakan,
Rencana kenaikan tarif tersebut masih dalam tahap FGD atau Focus Group Discussion.
Yang melibatkan semua pihak terkait usulan ketepatan waktu dan skema penyesuaian tarifnya.
di sekitar bulan hari penghubungan rakyat ipaplu kasiensi
Kemarin kita ajak ngobrol FGD. Ya. Ketua Pengurus Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia Tulus Abadi mengatakan,
Saat ini merupakan momen cukup tepat untuk kenaikan tarif.
Sebab belum ada kenaikan sejak tahun 2016.
Meski demikian, penyesuaian tarif ini mesti dibarengi dengan peningkatan fasilitas dan layanan KRL.
Data dari PT KCI, saat ini PT KCI meningkatkan produktivitas dengan menambah jumlah rangkaian kereta yang beroperasi.
Dari semula 86 rangkaian menjadi 96 rangkaian kereta.
Setiap hari ada 1,2 juta penumpang dan lebih dari 1.000 perjalanan.
Jumlah perjalanan itu merupakan yang tertinggi selama masa operasional KRL di Indonesia. Puti Fanfudi,